Petani tembakau di Temanggung, Jawa Tengah menolak rencana kenaikan harga rokok menjadi Rp50.000 per bungkus.
Menurut para petani, kenaikan harga rokok akan memukul penghasilan mereka karena rokok enggan membeli rokok.
Penolakan terkait wacana kenaikan harga rokok sebesar Rp50.000 per bungkus.
Dinyatakan para petani tembakau di Desa Salamsari, Kecamatan Kedu, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Jika harga itu jadi diterapkan, para petani khawatir hal itu akan mematikan mata pencaharian mereka.
Para petani beralasan akan banyak pabrik rokok yang berhenti berproduksi.
Selain itu, masyarakat juga enggan membeli rokok karena harganya tidak terjangkau.
Apalagi, kenaikan harga rokok dianggap tidak akan membuat harga tembakau di tingkat petani ikut naik.
Tembakau, perang tembakau, saya kurang setuju, Mas. Tidak setuju. Kenapa, Pak? Nah, tembakonya aja nggak naik kan. Harusnya harus stabil sama harga tembakau.
Para petani tembakau di Temanggung berharap.
Pemerintah pusat tidak merealisasikan wacana kenaikan harga rokok hingga Rp50.000.